Halo, selamat malam. Rencana poros perubahan yang digagas Partai Nasdem, Demokrat, dan PKS.
Masih menemui ganjalan.
Koalisi yang tak kunjung deklarasi itu masih belum menemui kesepakatan.
Siapa sosok bakal calon wakil presiden yang akan diusung untuk mendampingi
Mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Bahkan tanggal deklarasi pun tak kunjung ditetapkan.
Meski sudah disodorkan Nasdem untuk deklarasi pada Hari Pahlawan.
Apakah ini tanda-tanda koalisi perubahan akan bubar di tengah jalan?
Bukan main-main, belakangan berhembus kabar operasi dijalankan untuk menarik
Salah satu anggota partai koalisi bergabung di kekuasaan.
Koalisi Perubahan Anies Baswedan terancam bubar jalan bersama saya Rifana Pratiwi.
Akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Bismillahirrahmanirrahim. Kami terima dan bersiap untuk menjawab tantangan.
Tradisi di mana semua keputusan.
Itu diputuskan.
Di musyawarah paling tinggi, salah satu agenda yang ditunggu-tunggu masyarakat ya.
Itu adalah kapan keputusan tersebut.

Meski sudah mengantongi nama mantan Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Sebagai calon presiden, Partai Nasdem, Partai Demokrat, dan Partai Keadilan Sejahtera.
Tidak kunjung mendeklarasikan koalisi yang digadang-gadang disebut Koalisi Perubahan.
Padahal Nasdem sudah menyodorkan.
Deklarasi koalisi dilakukan pada 10 November 2019.
Yang bertepatan dengan Hari Pahlawan.
Namun tampaknya usulan itu belum disetujui PKS.
Karena harus menunggu keputusan Majelis Syuro PKS terlebih dahulu.
Selain itu, ada ganjalan lain dalam koalisi perubahan yang belum disepakati ketiganya.
Nama calon wakil presiden yang diusung juga belum menemukan kesepakatan.
Demokrat mengusulkan ketua umumnya Agus Harimurti Yudhoyono.
Atau yang akrab disapa AHY untuk mendampingi Anies Baswedan.
Bahkan, AHY menyatakan kesiapan apa pun peran dalam koalisi yang akan diberikan.
Termasuk sebagai calon wakil presiden.
Ya kami, saya pribadi tentu ingin terus mempersiapkan diri.
Apa pun tugas yang harus kami jalankan pada saatnya.
Apa pun itu, di mana pun itu harus siap.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh pun tidak masalah.
Nama AHY masuk dalam nominasi calon wakil presiden.
Usai makan siang bersama AHY di restoran kawasan Gondangdia, Jakarta Pusat Rabu lalu,
Surya menyerahkan keputusan cawapres di tangan Anies Baswedan.
Konfigurasi kemenangan katanya dengan Mas AHY, berarti gimana?
Bisa saja, tapi itulah yang barangkali harus dibatalkan juga kan. Mas AHY.
Menurut Pak Paulo masuk kriteria yang disebutkan Pak Anies?
Masuk kriteria yang disebutkan oleh Pak Anies? Nah,
Yang bisa jawabnya Pak Anies.
Oke, tadi Pak Paloh bagaimana pandangannya?
ya udah serahkan pada pak anies
Anies. Tapi kalau Pak Paloh merestui itu ya? Kalau Pak Paloh Hah? Kalau saya
Saya orang tua ini apa yang semuanya yang baik-baik pasti saya restuin.
Sementara itu, PKS juga punya jagoannya sendiri yang disodorkan sebagai cawapres.
Nama Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Ahmad Heriawan.
Yang diusulkan ke koalisi.
Keputusan itu didasarkan pada musyawarah Majelis Syuro.
Yang memilih satu dari lima nama kader yang dipertimbangkan.
Aher, mantan gubernur Jawa Barat itu biasa disapa.
Diagendakan bertemu Anies Baswedan pada Minggu 30 Oktober 2019.
Pertemuan dilakukan dalam acara yang digelar DPP PKS.
Dan keduanya juga hadir sebagai pembicara di acara.

Melihat Demokrat dan PKS yang sama-sama menyodorkan nama pendamping Anies.
Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno.
Menyebut ketiga partai poros perubahan itu dalam posisi saling mengunci.
Dan saling membutuhkan.
Apalagi dengan modal perolehan kursi yang tidak jauh beda.
Demokrat dan PKS sama-sama merasa berhak untuk mengusulkan jagoannya.

Jika semua partai ngotot dengan usulannya masing-masing.
Adi mengatakan bukan tidak mungkin rencana koalisi bisa bubar jalan.
Di tengah ganjalan pembahasan di poros perubahan.
Muncul rumor tak sedap yang menerpa koalisi yang belum deklarasi itu.
Dalam cuitannya, mantan Sekretaris Kementerian BUMN Said Didu.
Menanggapi kabar PKS ditawari dua menteri untuk menggagalkan rencana koalisi.
Yang mengusung capres.
Said menambahkan, ada salah satu pengusaha batubara.
Yang sudah ditugaskan untuk memberikan dana besar agar PKS menarik dukungan.
Sontak saja, jurubicara PKS Muhammad Khalid membantah keras.
Khalid mengatakan kabar itu hoaks dan fitnah.
Ia menegaskan keputusan Majelis Syuro yang menyatakan PKS.
Tetap berada di luar pemerintahan hingga 2024 mendatang.
Hingga saat ini, kata Khalid, PKS sedang intens membangun komunikasi di tim kecil.
Untuk menuntaskan poros perubahan bersama Nasdem dan Demokrat.
Lantas, apakah Nasdem, Demokrat, dan PKS bisa melewati ganjalan-ganjalan tersebut?
Atau malah tak kunjung deklarasi dan justru bubar di tengah jalan?
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan masuk ke segmen Electionpedia.
Kita akan menganalisis bagaimana hasil survei tentang elektabilitas capres dan juga cawapres.
Di Pilpres 2024 dari tiga lembaga survei.
Kita akan bahas bersama dengan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Adi Praitno.
Selamat malam, Mas Adi.
Selamat malam Rifana.
Oke, Mas Adi, kita akan lihat di sini elektabilitas capres versi lembaga survei dari Parameter Politik Indonesia.
Silakan dijelaskan ini adalah berapa teratas nih?
Lima teratas ya Mas ya, periode surveinya 5 sampai 14 Oktober.
Ya, kita melakukan survei itu pada bulan Oktober kemarin.
Persis beberapa hari setelah Anies mendeklarasikan diri.
Sebagai kandidat capres diusung oleh Nasdem.
Dari temuan yang menarik ini sebenarnya adalah ketika jarak dengan Prabowo Subianto.
Antara Anies Baswedan semakin mepet.
Ini menjelaskan bahwa deklarasi seseorang ketika dia ingin maju di 2024 itu berdampak secara signifikan.
Terutama Anies yang tidak punya partai diusung oleh Nasdem, ketika deklarasi ada respon positif.
Terutama mereka yang selama ini belum menentukan pilihan politik secara perlahan.
Itu sudah mulai bergerak ke Anies.
Nah, kita juga tidak pernah tahu.
Ganjar misalnya nanti kalau deklarasi apakah elektabilitasnya naik atau justru sebaliknya.
Ini tentu akan diuji nanti kalau ada deklarasi deklarasi lanjutan.
Jadi setelah Anies Baswedan mendeklarasikan ataupun dideklarasikan oleh Partai Nasdem.
Ini angka elektoralnya naik dan semakin mendekati ataupun menempel Prabowo Subianto.
Jadi bedanya hanya sekitar.

berarti berapa kenaikannya nih
kalau dari survei pppr
ya kurang lebih sekitar satu persenan berarti berapa kenaikannya nih kalau dari survei pppr
ya kurang lebih sekitar satu persenan
kalau dari survei pppr
Sebelum dideklarasikan dengan setelah dideklarasikan, berapa kenaikan elektoralnya?
3, 4 atau 5%?
Kalau dilihat survei kita yang kita rilis secara terbuka pada bulan Juli lalu, Nana.
Sampai saat ini Anies itu kisaran naiknya di kisaran angka sekitar 3%.
Oke, jadi setelah deklarasi Nasdem naiknya 3%.
3% itu suara yang cukup signifikan karena banyak orang.
Banyak tokoh yang sebenarnya sudah lama mendeklarasikan diri ingin maju.
Elektabilitasnya masih 0,0 sekian persen.
Itu yang terjadi pada elit elit partai dalam beberapa simulasi, misalnya 14 nama dan 10 nama.
Nah, data ini sebenarnya tetap mengkonfirmasi bahwa Ganjar teratas, kemudian Prabowo Subianto.
Kemudian Anies itu sebagai orang yang selalu masuk dalam top tiga.
Cuman bedanya saat ini adalah misalnya Anies relatif naik mendekati Prabowo Subianto.
Dan Ganjar juga naik meski tidak terlampau sesignifikan Anies.
Karena tidak ada momentum deklarasi politik itu.
Nah, beda ceritanya mungkin nanti kalau kemudian Ganjar misalnya.
Dapat tiket partai, kemudian mendeklarasikan diri.
Nanti akan kita uji sejauh mana tingkat kenaikan elektabilitasnya itu.
Oke, ini setelah Prabowo Subianto deklarasi menjadi capres bersama dengan PKB.
Meskipun belum pasti ya, tapi Gerindra sudah mendeklarasikan Prabowo Subianto.
Angkanya tidak mengalami kenaikan. Beda dengan Anies Baswedan.
Ini yang saya kira bahwa Prabowo Subianto itu tidak ada yang something surprise.
Jadi mendengar Prabowo Subianto deklarasi capres ini yang kesekian kalinya.
Jadi publik itu tidak terlampau menganggap ini suatu hal yang luar biasa.
Yang membuat pemilih itu menganggap sebagai pilihan yang kemudian ramai.
Bahkan kalau kita mendengar pembicaraan kita di survei ataupun di media dan media sosial.
Sekarang saat ini membicarakan seakan akan head to head di 2024 itu antara Ganjar dengan Anies Baswedan.
Jadi Prabowo Subianto itu relatif cenderung tidak terlampau dihitung dalam kontes politik elektoral di 2024.
Karena sudah dianggap terlampau sering.
Karena terlalu sering mendeklarasikan dan ikut dalam kontestasi, jadi tidak ada element of surprise.
makanya angkanya segitu segitu saja meskipun sudah mendeklarasikan
Betul, termasuk misalnya nama AHY.
Kita dengar AHY sejak 2017 itu selalu diproyeksikan sebagai kandidat capres.
Ataupun misalnya kalau kita mendengar Muhaymin Iskandar, Pak Erlangga Hartarto, ataupun Mbak Puan misalnya.
Sejak lama dideklarasikan sebagai kandidat yang ingin maju.
Kalaupun toh ada deklarasi, rasa rasanya ya respon publik tidak sehebah misalnya kemudian melihat Anies ataupun Ganjar Pranowo.
Orang yang dianggap tidak terlampau dekat dengan partai politik. Oke.
Nah, bagaimana dengan elektabilitas calon wakil presiden?
Karena kalau melihat dari elektoral tiga tokoh ini, Ganjar, Prabowo, dan juga Anies, angkanya ini stagnan saja.
Nggak begitu banyak kenaikannya, Mas.
Sehingga kalau menurut Mas Adi, apakah betul bahwa kartu cawapres ini hidup?
Kartu cawapres hidup nggak, Mas? Kita lihat slide berikutnya.
Kita lihat slide elektabilitas calon wakil presiden versinya PPI juga, Parameter Politik Indonesia.
Itu menunjukkan bahwa posisi cawapres adalah kunci di 2004 yang akan datang.
Salah pilih cawapres itu akan menjadi kiamat sehari di tanggal 14 Februari 2004.
Itulah yang saya kira bahwa kenapa belakangan ini justru yang ramai yang menjadi pembicaraan dan dinamika politiknya pada level cawapres.
Termasuk misalnya koalisi PKS, Demokrat dan Nasdem, itu yang rame soal siapa cawapres yang bisa mendampingi Anies.
Bukan lagi siapa capresnya.
Rasa rasanya kalau capres itu udah dikunci oleh top 3 yang kemudian ada Ganjar, ada Prabowo, dan ada Sandi itu.
Oke, untuk cawapresnya siapa yang paling tinggi ini silakan Mas.
Nah, kalau dilihat dari per bulan Oktober yang kita lakukan di bulan ini, di awal-awal itu Sandi kemudian rebound.
Dia kan waktu bulan Juli agak sedikit menurun karena tidak ada momentum politik yang kemudian membuat Sandi naik.
Di bulan Oktober ini Sandi kembali naik, kemudian disusul Ganjar.
Ada Ridwan Kamil yang bulan Juli itu sebenarnya cukup kuat, dia melampaui nama nama yang lain.
Di bulan Oktober ini momentum Ridwan Kamil disalip lagi oleh Sandiaga Uno.
Kemudian ada AHY, ada Anies dan seterusnya dan seterusnya.
Kalau melihat rata rata ini, nama Ganjar misalnya ataupun nama Anies itu bukan hanya fashionnya soal capres.
Tapi juga dinominasikan oleh publik sebagai orang yang juga layak untuk menjadi nomor dua.
Artinya tiket capres kalau tidak dapat, maka orang seperti Anies. Masih bisa lah kartu.
masih bisa lah kartunya hidup untuk menjadi cawapres
Ini tentu tidak terlepas dari elektabilitas yang mereka punya saat ini cukup signifikan, Rifana.
Ini menarik sekali bahwa Muhaimin Iskandar di 1,3 tapi ketua umum Golkar nggak ada ya.
tapi mohaim moharani di satu tiga
erick thohir cukup tinggi dua empat
2,4. Jadi kalau kita bisa lihat di sini elektabilitas calon wakil presiden minus Ganjar Pranowo, Anies dan juga Prabowo.
Berarti Sandi, kemudian RK, Ridwan Kamil, AHY, Erick Thohir, Puan, Andika dan juga Muhaimin.
Itu yang masuk mungkin top 5-nya ya Mas ya versi PPI.
Kenapa misalnya tidak ada nama Pak Erlangga Hartarto?
Karena sejak awal Pak Erlangga itu mendeklarasikan diri sebagai capres.
Dan itu harga mati.
Jadi publik tidak mengkonfirmasi.
Pak Erlangga itu jadi orang nomor dua.
Nah, di antara data data ini sebenarnya yang selalu berulang ulang masuk cawapres favorit itu ya Ridwan Kamil, Sandiaga Uno, kemudian ada siapa namanya AHY, ada Erick Thohir, ada Puan Andika Perkasa.
Puan bisa mereplika dua hal itu.
Karena posisinya sebagai orang penting di PDIP.
Baik, kita lihat survei yang lain.
Versi Litbang Kompas.
Ini kita bandingkan ya Mas ya, sumbernya Mas Adi dengan sumbernya Litbang Kompas.
Agak mirip juga ya Ridwan Kamil, tapi nomor 1 dia 11,5, kemudian Sandi 10,5.
Jadi memang tipis sekali antara Ridwan Kamil dengan Sandi.
Berikutnya kita lihat versi Populi.
Populi juga merilis survei mirip sekali, Ridwan Kamil 17,1, kemudian Sandi 15.
AHY cukup tinggi di Populi 12.
Artinya memang yang menjadi calon wakil presiden ataupun tokoh yang memiliki elektoral cukup tinggi menjadi cawapres adalah.
Nama-nama seperti Ridwan Kamil, Sandiaga Uno, dan juga Agus Harimurti Yudhoyono. Hanya di top 3 itu saja ya Mas ya?
Ya, saya kira persis.
Jadi survei misalnya Popolit, teman-teman Kompas dan parameter itu rentang waktunya kan nggak terlampau berjauhan.
Kita ini baru Oktober ini melakukan survei, Rifana.
Kalau nggak keliru Kompas bulan sebelumnya.
Dan Populi juga bulan sebelumnya.
Jadi kalau bulan depan disurvey lagi mungkin angka angkanya agak berubah.
Tergantung momentum politik yang dilakukan oleh orang yang dinilai punya desain soal siapa yang kira kira akan menjadi cawapres.
Jadi memang nama namanya nggak jauh jauh dari ini.
Ada Ridwan Kamil, Sandiaga Uno, ada AHY gitu ya.
Ya, di bawah itu mungkin ada Erick Thohir, ada Hovifah dan seterusnya dan seterusnya.
Baik, kita tunggu nanti siapa yang akan dipilih oleh tokoh-tokoh menjadi cawapres.
Tapi hari ini topiknya adalah kartu cawapresnya untuk pendamping.
Siapa? Karena PKS mengusulkan nama lain, kemudian Demokrat juga mengusulkan nama lain.
Ini belum ketemu titiknya yang disepakati oleh Nasdem, Demokrat dan juga PKS.
Dan juga disepakati oleh Anies Baswedan menjadi calon wakil presidennya.
Ataupun pendampingnya nanti kita akan bahas dengan para narasumber yang sudah ada di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Rencana koalisi Partai Nasdem, Demokrat, dan PKS untuk mengusung Anies Baswedan pada Pilpres 2024 tampaknya belum mencapai titik temu.
Ketiga partai tak kunjung mengucap kata sepakat dan masih berkutat pada posisi calon wakil presiden pendamping Anies Baswedan.
Belum lagi ancaman dan godaan politik yang datang silih berganti agar Nasdem, Demokrat, dan PKS gagal berkoalisi.
Apakah langkah koalisi perubahan Anies Baswedan akan solid atau justru terancam bubar jalan?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya akan sapa satu persatu dari yang paling kanan ada Muhammad Khalid, juru bicara Partai Keadilan Sejahtera.
Selamat malam, Bang Khalid.
Selamat malam, Mbak Rifan.
Oke, ada juga Kepala Bakormstra Partai Demokrat, Bang Her.
mbak zaki mahendra putra
Terima kasih sudah hadir turun langsung ya, Bakomstra ya.
Ada Ketua DPP Partai Nasdem Willy Aditya.
Selamat malam, Bang Willy.
Dan kita masih bersama dengan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Mas Adi Praitno.
Selamat malam, Mas Adi.
Dan malam ini seperti biasanya bergabung juga teman-teman mahasiswa dari Senat Mahasiswa Universitas Mustopo.
Teman-teman mahasiswa sudah bergabung? Oke.
Selamat malam teman-teman.
nanti teman teman bisa melontong video
Melontarkan pertanyaan ataupun mengungkapkan pendapatnya soal situasi politik.
Terutama tentang rencana koalisi perubahan yang akan mengusung Anies Baswedan ini betul-betul jadi.
Atau cuma gimmick politik saja, saya nggak tahu.
Saya akan langsung bertanya ke Bang Willy.
Bang Willy, Nasdem, Demokrat, PKS sudah membentuk tim kecil.
Sudah ketemu terus, foto-foto disebar ke media, tapi belum ada tanda-tanda jadi ikatan koalisinya.
Masalahnya di mana sih Bang Willy?
Nggak ada masalah sih.
Oke, jadi nggak ada masalah?
Kalau nggak ada masalah kenapa nggak langsung deklarasi aja?
Kalau bicara deklarasi itu kan bicara strategi.
Tentu nggak mungkin semua kita umbar ke publik.
Tentu ada, seperti hari ini kita undang Nana kan bicara political show ya.
Di politik tentu elemen of surprise itu menjadi suatu hal yang niscaya.
Yang paling penting dari ketiga partai ini yang menjadi benang merahnya adalah simbolisasi Anies Baswedan sebagai figur perubahan.
Itu yang kemudian kami mencoba menjadi bridging dari emosi dan aspirasi publik yang meletup letup itu untuk kemudian dikanalisasi.
Nah, bahwasannya kami sejauh ini tentu tidak ingin kawin paksa.
Ini kan bukan suatu hal yang diteror gitu ya.
Disuruh buk gitu ya.
Tidak, ini kan datang atas dasar kesadaran, panggilan jiwa gitu ya.
Itu yang membedakan kami dengan yang lain-lain gitu.
Yang lain-lain kan kawin paksa juga.
Sampai sekarang belum ada juga.
Siapa yang kawin paksa yang lain?
Silakan nanti Mas Adi yang bahas ya.
Jadi ada koalisi kawin paksa, nanti saya mau tanya sama Mas Adi.
Proses ini datang benar benar dari sebuah kesadaran kolektif untuk kemudian kami ingin benar benar membahas suatu hal yang mulai dari hal hal yang elementer.
Platform perjuangan bersama.
Platform perubahan seperti apa yang kita inginkan?
Tadi bahkan kami di UGM ya.
Saya, Pak Sohibul.
Pak Benny ya.
Kami melibatkan Forum Guru Besar 2045 untuk merumuskan sebuah platform perjuangan Mas Anies.
Yang kedua, bicara tentang siapa cawapres yang akan mendampingi.
Yang ketiga timing tentunya.
Jadi terkait dengan cawapres kami sudah bersepakat tentang kriteria sejauh ini ya.
Kriterianya tentu yang pertama memiliki daya ungkit.
Yang kedua tentu mampu menyolidkan partai.
Yang ketiga tentu memiliki kapasitas.
Yang komplementari dengan capres sendiri.
Nah, masalah timing ini kita lagi.
Mencari momentum yang tepat.
Bukan mencari momentum bisa kita create.
Jadi lagi menunggu kira-kira waktu yang tepat kapan?
Petunjuk dari ilahi gitu.
Pengen bilang begitu.
Jadi nggak ada masalah ya?
Nggak ada yang deadlock begitu?
Ya, kalau terjadi ketegangan itu kalau bagi kami sebuah goncangan di dalam cangkir saja.
Jadi kami bisa selesaikan ketika itu sudah ditenggak.
Bang Willy, kita dengar info bahwa ada perbedaan pandangan soal konsep pengumuman koalisi.
Partai Nasdem menginginkan bahwa koalisi diumumkan saja dulu.
Barengan tiga partai dan juga capres.
Cawapresnya nanti belakangan saja.
Kalau bisa mendekati pendaftaran.
Sementara Demokrat menginginkan sebaliknya.
Harus diumumkannya bersamaan.
Tiga partai, koalisi, kemudian capres dan juga cawapres.
Betul seperti itu?
Ada perbedaan pandangan soal itu?
Soal konsep pengumuman koalisi?
Di dalam diri manusia antara pikiran dan hatinya kadang-kadang beda.
Antara pikiran sama langkahnya itu juga berbeda.
Apalagi.
Itu dijawab dulu, benar nggak ada perbedaan pandangan soal pengumuman konsep koalisi?
Gini, perbedaan masing-masing memiliki offering ya.
Nasdem dalam hal ini memiliki offering tanggal.
Demokrat dan PKS memiliki offering wakil.
Nasdem nggak punya.
Jadi tentu dari beberapa proses itu kami harus menarik benang merah ya.
Nah, ini yang terus kami matangkan.
Memang Nasdem mengusulkan 10 November ya.
Itu dari awal ya.
Bahkan sebelumnya itu kami mengusulkan tanggal bulan Oktober bahkan.
Jadi pacarannya udah lama.
Tapi belum akad-akad ya.
Ini foto itu karena orang daripada bertanya tanya.
Mas Khalid bilang, udah bang bocorin aja lah fotonya nih.
Jadi pada pacarannya sudah lama.
Pada pacaran itu depan ibu bapak lagi.
Ini bukan main serong gitu, enggak.
Tapi selain pengumuman tanggal koalisi.
Masa nggak ada perbedaan konsep pengumuman?
Benar bahwasannya teman teman di Demokrat waktu itu mengusulkan ya kenapa tidak barengan semuanya.
Satu paket gitu.
Satu paket.
Nah, teman-teman PKS itu kenapa nggak akhir tahun gitu ya.
Nah, ini tentu suatu hal yang normal ya.
Karena masing-masing tentu memiliki bacaan ya.
Ada yang kemudian sholat hajat dulu.
Kenapa Nasdem nggak mau barengan satu paket?
Oh, mau saja.
Kami sudah, kalau sudah itu kan yang penting hajatnya berjalan dengan baik.
Jadi tentu ada yang terkurang, ada yang terlebih, itu hal yang lumrah saja bagi kita hidup berkeluarga gitu ya.
Oke, ini dicatat loh kalau misalnya Nasdem udah mau satu paket diumumkan ya.
oh bukan masalah satu paket
Kalau pengumumannya nggak satu paket susah.
Bukan masalah satu paket.
Masalah kapan momentumnya.
Oke, kalau kapan tanggal itu kan menunggu hilal.
Tapi konsep pengumumannya.
Bagi Nasdem sekali lagi yang penting adalah capresnya dulu.
Nah, masalah cawapres tentu kita harus melihat siapa yang akan menjadi lawan tanding.
Itu sebuah pilihan yang kemudian terus menerus kami dalami.
Jadi dilihat dulu lawannya kira-kira pasangannya siapa, baru nanti menentukan cawapresnya.
Karena cawapres kalau tadi menurut Mas Adi itu kartunya hidup.
Dalam pemilihan cawapres itu akan menentukan pemenangan pilpres, begitu?
Kita selalu ikut saran dan advice-nya Mas Adi.
Oke, saya mau tanya ke Bang Zaky.
Bang Zaky, ini tadi udah diakuin sama Bang Willy.
Kalau Nasdem berpikir bahwa jangan diumumkan sekaligus satu paket.
Lebih baik capresnya dulu dan juga koalisi.
Sambil menunggu lawan itu siapa pasangannya.
Jadi bisa ambil strategi.
Kenapa Demokrat pengennya barengan diumumkan satu paket karena takut dihianati seperti
dengan partai gerindra
saya langsung sebut aja
saya langsung sebut aja
Gerindra, saya langsung sebut aja. Saya langsung sebut aja karena pada saat itu Bang Andi Arief menulis di Twitternya.
Malam pengumumannya Pak Prabowo dengan Pak Sandi takut dihianati ya?
Kalau kami ini berbeda ya.
dua ribu sembilan belas dengan dua ribu dua puluh dua
Karena kami bertiga ini sejak awal atas dasar kebersamaan.
Bertiga ini saling terbuka komunikasinya.
Dan hampir setiap minggu udah ketemu sebenarnya.
Tadi lagi-lagi pacarnya udah lama ini.
Hanya memang tidak kita umbar ke publik.
Hanya minggu lalu kan lagi rame-rame ya, kita umbar lah sekali ya Bang Holid ya, Bang Willy itu kan.
Sehingga sebenarnya kalau kita bicara mengenai apakah ini harus tanggal berapa.
Ataukah ini koalisi dulu?
Ataukah capres dulu.
Ataukah kemudian harus ada capres cawapres?
Ini kan masing-masing kita kan punya perhitungan gitu.
Punya bacaan tadi.
Pertimbangan di Nasdem misalnya, Pak.
Surya Paloh ketua umum sebagai seorang kingmaker.
Dengan tim ini kan juga punya pengalaman nih 2004.
Nah, begitu juga di Demokrat.
Ya, ada Pak SBY.
Kemudian juga ada Mas AHY.
Dan tim kan punya pengalaman nih kita semua.
Betapa yang namanya momentum itu menjadi sangat penting.
Apalagi kita ini kan akan menghadapi.
Ya kan? Giant ini siapa, Mas?
Kekuatan status quo gitu.
Yang ingin mempertahankan perubahan.
Yang ingin mempertahankan kekuasaan saat ini.
Sedangkan kami ini kan bertiga kan berjuang untuk perubahan dan perbaikan.
Continuity and change ya gitu ya kan.
Nah, sehingga kami mesti hitung benar gitu loh.
Jangan sampai ada faktor yang terlewat ya.
Yang bisa berakibat pada kami kan ingin menang.
Bukan hanya ingin bersama ya.
Kami bertiga ini ingin menang.
Bukan hanya ingin bersama.
Pertanyaan saya belum dijawab.
Kenapa Demokrat pengen dengan konsep pengumumannya satu paket diumumkan semua?
Itu kan salah satu opsi.
Jadi nggak harga mati ya?
kita ini berdiskusi
Kalau cawapresnya nggak diumumkan duluan?
Apa bukan begitu konteksnya gitu.
Tetapi bahwa kami bertiga ini saling menghormati satu sama lain.
Sehingga apa pun keputusan calon mitra koalisi ini.
Itu dibahas bersama.
Bukan, ah maunya saya begini, jadi harus begini.
Tapi pertimbangannya apa?
Kenapa Demokrat punya keinginan yang tadi diakui juga oleh Bang Willy?
Harus diumumkan satu paket aja.
Apakah karena untuk menghadapi giant-giant yang tadi Anda katakan?
Itu harus bersama.
Jadi kalau digebukin, digebukin bareng gitu maksudnya.
Atau ya menyimpan dulu senjata pamungkas sebagai cawapres.
Itu kalau menurut pendapatnya Nasdem.
Alasan Demokrat kenapa?
Kenapa harus satu paket diumumkan semua?
Kalau satu paket diumumkan kan juga baik gitu.
Karena sejak awal berarti publik bisa melihat.
Perubahan tuh ini ya.
Oh, berarti benar ini.
Ini benar-benar koalisi yang mengusung perubahan gitu.
Sehingga harapannya tentu ada daya gentar.
Daya ledak yang luar biasa.
Karena tadi disampaikan oleh Mas Adi, disampaikan oleh Mas Willy.
Bahwa ini kan harus complementary nih.
Harus punya daya ungkit ini.
Nah, inilah harapan kita bagaimanapun capres dan cawapres ini.
Kita bedah sama-sama kriterianya seperti apa.
Ya kita inginnya tadi bisa jadi meledak gitu. Ya.
Jadi yang lain juga khawatir nih.
Bahwa kita ini serius nih bertiga.
Tetapi lagi-lagi ini adalah kemauan bersama.
Apa pun nanti yang disepakati bertiga itulah yang akan kami jalani.
Oke, tapi ada perasaan takut dihianati nggak?
Kalau dihianati dengan siapa saja pasti.
Punya pacar kan pasti takut dihianati.
Ini kan pacaran terus katanya udah lama, masa nggak punya perasaan takut dikhianati sama teman koalisi?
Nah, inilah bedanya kalau kang bertiga ini komunikasinya lancar.
Tapi insecure nggak?
Kalau insecure enggak lah.
Enggak insecure kok.
Kami ini bertiga komunikasi open soalnya bertiga.
Dan semua open table.
Jadi misalnya nih ada isu kemarin ya terkait PKS.
Ini duduk bareng gitu loh.
Bahkan misalnya pada saat Nasdem mau deklarasi 3 Oktober Anies.
Itu sehari sebelumnya udah duduk bareng dulu.
Udah diskusi dulu gitu.
Jadi kalau kami ini semua sebelum bergerak melakukan sesuatu, kami bertiga ini saling diskusi dulu.
Mas Adi, saya ingin Anda menganalisa ini baru Demokrat dan juga Nasdem.
Karena tadi katanya kenapa harus diumumkan satu paket karena banyak giantnya di luar ini kan tiga.
Tiga partai ini menghadapi giant.
Padahal Nasdem ini masuk ke dalam lingkaran.
Kekuasaan itu loh.
Ini kok seolah olah jadi menghadapi lingkaran kekuasaan.
Mas Adi, analisa Anda seperti apa?
Ya, memang sejak Nasdem mendeklarasikan Anies sebagai kandidat capres, ini kan muncul antitesa kan. Ya.
Istilah politik yang belakangan itu menjadi booming.
Yang kemudian menghadap hadapkan Nasdem yang saat ini satu kaki di koalisional pemerintah.
Tapi satu kaki yang lainnya dia siap berseberangan dengan koalisional pemerintah saat itu.
Ini kan sebenarnya titik bara api menuju jalan panjang 2024.
Nah, yang menarik belakangan ini ketika PKS itu sudah memunculkan nama cawapres.
Dulu publik melihatnya PKS itu akan samikna watokna, menerima apa saja.
Nah, kan itu yang kemudian terjadi.
Kok rasa rasanya PKS sudah memunculkan nama misalnya Pak Aher.
Itu kan menjadi variable penting yang harus dihitung.
Saya menduga ya, pertama ini tentu ingin menyelamatkan soal pileknya.
Karena apa pun judulnya ketika Anies dideklarasikan oleh Nasdem.
Dari beberapa riset yang kita lakukan.
Dulu orang yang memilih Anies otomatis ke PKS.
Secara perlahan ada yang hijrah ke Nasdem.
Oke, jadi ini terbagi lah ya elektoralnya ya.
Itu menjadi penting.
Nah, PKS ini kalau tidak hati hati dia bisa bedol desa.
Bukan hanya sedikit, tapi akan banyak.
Maka butuh jangkar politik.
Namanya cawapres, entah itu siapa, mungkin Pak Aher.
Nah, sebenarnya di Gerindra juga banyak pemilih.
Prabowo Subianto itu hijrah ke Anies Baswedan.
Ada Prabowo Subianto yang jadi jangkar nggak ke mana mana.
Pemilih Demokrat juga banyak yang kemudian sedikit banyak juga memilih Anies Baswedan.
Tapi karena ada AHY yang diproyeksikan bisa maju 2024, bedol desanya nggak mungkin.
Ini yang sepertinya dibaca betul oleh PKS.
Jangan sampai bahwa bacaan beberapa tahun yang lalu.
Pokoknya dukung Anies akan mendapatkan insentif politik itu.
Oke, tapi yang saya ingin tanyakan soal konsep pengumuman yang berbeda.
Yang diinginkan oleh Nasdem dan juga oleh Demokrat.
ada perbedaan pandangan yang menurut saya itu menjadi
Menurut saya itu menjadi salah satu titik yang membuat koalisi ini belum jadi terbentuk.
Karena ada perbedaan konsep soal pengumuman koalisi ini.
Kalau saya sih melihat ini dari jauh persoalan siapa cawapresnya Anies ya.
Demokrat itu ya lillahi ta'ala menerima siapa pun cawapresnya.
Pks juga lillahi ta'ala menerima siapa pun capresnya.
Yang nanti akan diputuskan oleh Anies.
Toh yang kita dengar soal posisi cawapres.
Itu veto playernya Anies Baswedan.
Bukan Nasdem, bukan PKS, dan bukan Demokrat.
Kan itu ceritanya.
Koalisi ini mungkin akan deadlock.
Kalau kemudian cawapres itu misalnya salah satunya ditolak oleh PKS ataupun Demokrat.
Tapi kalau dua partai ini menerima, saya kira ini akan landing.
Yang kita khawatirkan justru koalisi tiga partai ini hanya menjadi apa yang disebut dengan kohibitasi politik.
Kohibitasi politik, apa itu? Coba dijelaskan.
Sering jalan bersama, tapi tidak ada komitmen dan ikatan apa.
Pacaran lama terus gak jadi ke pelaminan gitu.
Karena di politik kita itu kan sering PHP.
Seperti kasus misalnya Partai Demokrat 2019 yang lalu.
Makanya ketika ada konsep deklarasi yang beda beda, saya menduga ada kekhawatiran ingin ditinggalkan itu juga.
Oke, PKS ada kekhawatiran ingin ditinggalkan bahwa dari elektoral aja udah banyak yang sebagian terbagi dengan Nasdem.
Ada kekhawatiran itu makanya muncul bargaining dengan Pak Aher?
Nih, saya mencoba melihat dalam perspektif yang lain ya.
jadi kalau kita lihat
Kalau kita lihat nih diskusi kita di tim kecil, itu ada spirit yang sama nih.
Kerjasama yang setara.
Itu asiknya di tim kecil ini.
Karena Mas Zaky dan tim, Mas Willy, kita di PKS itu bisa menyampaikan aspirasi, kepentingan, ya, gagasan kita dengan terbuka.
Diletakkan di atas meja dan kita buka semuanya.
Dan itu yang asiknya di situ.
Perasaan takut ditinggalkan masa nggak ada perasaan?
Samina Watona PKS berarti ya?
Jadi kalau kita lihat.
apapun keputusannya nanti ya soh chow pres
Makanya nih yang kita bawa saat ini adalah hasil keputusan musyawarah majelis syuro.
Jadi pertama dari keputusan Musyawarah Majelis Syuro yang pertama adalah kita mendukung capres yang merupakan simbol atau punya platform perubahan.
Yang punya kapasitas untuk menang yang tinggi, nasionalis, religius dan sebagainya.

Jadilah tim kecil ini.
Ngobrol, ngomongin platform, ngomongin strategi pemenangan, desain pemerintahan dan sebagainya.
Nah, yang kedua adalah salah satu keputusan musyawarah Majelis Syuro adalah menawarkan ada 5 nama waktu itu keputusan musyawarah Majelis Syuro.
Ada Ahmad Heriawan, Hidayat Nur Wahid, Irwan Pardino dan sebagainya itu.
Nah, dari diskusi yang berkembang ini kebanyakan nih lima nih.
Kita kerucutkan menjadi satu.
Muncullah nama Bapak Ahmad Heriawan sebagai usulan dari PKS.
Nah, kalau Demokrat mengusulkan namanya adalah Mas AHY, kami mengusulkan Ahmad Heriawan.
Kita sampaikan ke.
Kalau equal partnership, Nasdem kan tidak mengusung kadernya sebagai capres.
Harusnya Demokrat dan juga PKS tidak mengusulkan kadernya dong kalau equal partnership.
Nah, gini kita menyampaikan ya.
Nasdem boleh menyampaikan siapa nama yang harus disampaikan.
Nah, Demokrat juga boleh, nggak boleh diatur-atur begitu.
Nah, kalau PKS sendiri memandang ya alangkah lebih bagus nih yang diprioritaskan.
Yang di internal koalisi dong.
Udah ada nama nih, PKS sudah ada nama.
Demokrat udah ada nama.
Monggo silakan Nasdem juga ada nama gitu.
Kalau Nasdem kan sudah ke Mas Anies ya kan, terserah capresnya seperti apa.
Nah, ini yang sudah ada di meja ini jangan dianggurin dulu, dibahas bareng dong.
Oke, tapi PKS setuju bahwa konsep pengumuman koalisi harus satu paket atau nanti saja?
Untuk kartu cawapresnya itu belakangan sama seperti Nasdem atau pengennya barengan seperti Demokrat?
Bisa dengan cara yang pertama, bisa dengan cara yang kedua.
Tapi lebih afdol, ya, lebih afdol, lapang dada dan lebih ikhlas kalau satu paket tuh, Mbak.
Oke, jadi PKS setuju dengan konsepnya Demokrat ya?
Ya, lebih afdol seperti itu.
Apakah sedang pertemuan ini di Berlin itu tadi sebelum ke sini teleponan kali ya?
Oke, nanti saya akan bahas pertemuan di Berlin.
Mulai dapet, chemistry-nya udah mulai dapet.
Jadi kalau PKS lebih afdol, lebih pas kalau diumumkannya satu paket pasangan capres atau
Kalau satu paket itu diumumkan akan lebih enak kan?
Itu sebelum kapan pengennya PKS?
Ya, kita berharap itu lebih apa namanya, lebih cepat, lebih bagus sebenarnya.
Oke, jadi nggak harus akhir tahun seperti keinginan.
Ada apa namanya ya, kalau estimasi kita di internal kemungkinan ya mungkin akhir tahun lah ya.
Tapi kalau kita lihat ya semakin kita tajam nih pembahasan di tim kecil nih ya.
Makin tuntas, makin clear dan sebagainya, fondasinya kan makin kuat tuh.
Baik, baik, baik. Oke, Demokrat dan juga PKS tampaknya punya satu suara.
Nasdem ini sendirian, tanggapan Nasdem seperti apa?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Saya ingin ke Bang Willy. Bang Willy, ini tampaknya Demokrat dan juga PKS sudah punya kesepakatan.
Kalau tadi PKS bilang bahwa lebih afdol pengumumannya satu paket saja.
Capres dan juga cawapres akhir tahun.
Nasdem kayaknya masih pengen nanti disimpan saja cawapresnya untuk tahun depan.
Biar lihat kontendernya ataupun penantangnya seperti apa. Apa.
Jangan-jangan Nasdem sedang menyodorkan nama lain cawapres dari luar koalisi?
Kayaknya udah beredar tuh nama-namanya, betul seperti itu, Bang Willy?
Gini, kalau provokasi itu datang silih berganti.
Bukan hanya provokasi, bahkan gerpol pun itu dilakukan banyak hal untuk kemudian apa yang Nana bilang tadi ini bagaimana nggak jadi.
Jadi tentu kalau kita berpikir pada standpoint mencari perbedaan, kami tidak akan duduk bersama.
Perbedaan terlalu banyak. Pak Surya sampaikan.
Harusnya PKS dan Demokrat yang merayu kami untuk mendukung Anies Baswedan.
Sekarang posisinya kalau yang berbicara perubahan yang paling representatif adalah PKS dan Demokrat karena mereka di luar pemerintah.
Tapi ini malah yang deklarasi duluan kan Nasdem.
Artinya apa yang dibilang Bung Herzaki, Mas Khalid tadi, kami sudah ya.
Sudah membuktikan keberanian untuk.
bukan tidak di sana
Gitu.
Kami ini sudah saling terkoneksi secara frekuensi, ah ini provokasi, ah ini busuk hati gitu.
Bahkan kalau Nana mau tahu, usul yang satu paket itu dari Nasdem awalnya.
Jadi kalau toh itu mau dikembalikan ke bab 1, bagi kami tidak masalah.
Tapi bahwa cawapres yang diusulkan oleh Partai Nasdem berasal dari luar koalisi itu memang muncul kan ke dalam meja perundingan?
Yang kita serahkan pada Pak Anies.
Pak Anies lah kemudian.
Untuk siapa yang kemudian menjadi.
Kenapa harus sibuk sibuk?
Dalam ranah itu. Nah.
Ini ada sudah terbentuk koalisi.
Capresnya belum ada, cawapresnya juga belum ada.
Ini masih kosong kosongan juga.
Ini lagi ngomongin tetangga sebelah ya.
Ngomongin koalisi Indonesia Bersatu maksudnya? Atau
Tapi kami Itu langsung disebut aja yang.
Ini kan capresnya wes ceto gitu ya.
Kami ingin membangun.
Sebuah suasana kebatinan.
Dalam bahasa Jawa, terminologi Jawa.
Itu enak lan kepenak.
Kenapa? Tentu harus belajar.
Betul bagaimana proses.
Pembangunan ini tidak hanya.
Hanya di simpangan. Kami bahkan.
Membangun sebuah narasi baru dengan.
Namanya orde kolaborasi.
Udah sampai ke ranah itu. Nah.
Sebagai sebuah spirit bersama.
Dijebak pada kompetisi-kompetisi.
Tapi proses kolaborasinya itu.
Hanya sangat dini, itu yang pertama.
Siapa pun mau satu paket.
Mau itu nanti.
Tidak satu paket.
Jadi kami selalu mendahulukan.
Kepentingan bersama. Nah, inilah bedanya. Nah.
Tadi sama Bung Zaki.
Ini kami buka semua dan kami.
Obrolkan semua untuk kemudian.
Mana kecurigaan insecure itu.
Tidak ada. Insecure itu.
Kalau orang datang dengan.
Dada terbuka, dengan pikiran yang jernih.
Itu semuanya insya Allah bisa.
Selesai dengan baik-baik kok.
Jadi Nasdem memberikan.
Jaminan loyalitas ya, jaminan kesetiaan.
Dalam ikatan koalisi ini, jadi tidak perlu.
Insecure Demokrat dan juga PKS. Bukan hanya itu.
Nasdem ini memartirkan diri.
Untuk sebuah standar demokrasi.
Akhirnya orang berpikir, kenapa hari ini
Orang sibuk kemudian memunculkan Ganjar.
Yang sebelumnya hampir hampir.
Nyaris tak terdengar.
Karena apa? Dengan Nasdem.
Sebuah standar kepemimpinan nasional itu.
Angka rata-rata, tapi excellent.
Bukan lagi 5, 6, 7.
Nah, inilah publik.
Diuntungkan dalam proses kontestasi ini.
Orang tidak abal-abal.
Berpikir untuk siapa yang akan menjadi.
Oke, oke. Saya mau ke Bang Zaky.
Bang Zaky, ini kalau Nasdem tadi.
Ya sudah ikut aja sama Pak Anies.
Kalau misalnya nanti memang keputusannya.
Mengumumkan satu paket.
Dan Pak Anies akan memilih.
Cawapresnya. Pertanyaan saya.
AHY cawapres itu harga mati.
Atau masih bisa ditawar, Bang Zaky?
Kami ini di tim kecil yang dibahas pertama.
Adalah kriteria dan cara.
Menentukan. Mengapa? Karena dua hal ini.
Dengan siapa nih yang
Platform kami perubahan.
Lalu sosok seperti apa nih nanti yang bisa membantu?
Bersama dengan kami bertiga ini.
Partai bertiga ini dan juga.
Dengan capresnya misalnya Mas Anies ini.
Ya, yang saling melengkapi.
Sehingga pemerintahan nanti kuat.
Jika memang kami dipercaya oleh rakyat Indonesia.
menang di pemiliu dua ribu dua puluh empat
Pertanyaan saya belum dijawab tadi. Ini dulu, kita fokus di situ.
Muter dulu kalau politisi. Kemudian.
Kalau di kami memang ada aspirasi.
Kader-kader kami dan juga kemarin di.
Rapimnas ada rekomendasi bahwa.
Mas Ahy ini harus ikut dalam kontestasi.
Ya mengapa Mas AHY? Loh.
Sekarang kita kan bicara mengenai elektabilitas gitu.
Bahwa Mas Ahaye sebagai
Tokoh yang bukan pejabat publik.
Itu selalu di capres itu.
Jadi stabil nih posisinya.
Berarti elektoralnya tadi bagus ya kalau kita lihat.
Kita harus bicara berdasarkan data statistik.
Dan juga PPI menempatkan memang.
Ketua umum Anda di dalam top tiga.
Tapi kan bukan hanya faktor elektoral saja.
Nah itu dia. Kemudian yang kedua.
Kita juga bicara mengenai chemistry.
Bagaimana bahwa Mas Anies, misalnya Mas Ahaye ini.
Berdua ini chemistry-nya lekat sekali.
Lalu kita bicara juga mengenai kontra.
Kontribusi terhadap koalisi.
Ya jelas Mas AHY sebagai simbol.
Sebagai perlambang ketua umum Partai Demokrat.
Ini kita juga akan berjuang habis-habisan nih kami.
Nah, yang ketiga jangan lupa juga.
Bahwa beliau ini juga kepemimpinan.
Kompetensinya sudah teruji.
Sebagai ketua umum Partai Demokrat.
Setengah tahun ini memimpin. Ini saya garis bawahi dulu nih.
Ya, itu segudang prestasinya lah. Pemimpin. 514. Ya.
lima ratus empat belas hampir dua ribu anggota dewan
Hampir 100 kepala daerah.
Pada saat 2,5 tahun ini bagaimana kami konsisten.
Menyuarakan ketidakpuasan publik.
Membantu rakyat di bawah.
Padahal di luar pemerintahan loh.
Dan kemudian ini diganjar oleh elektabilitas.
Partai Demokrat yang terus meningkat.
Pertanyaan saya tetap belum dijawab tadi.
Cawapres AHY cawapres itu harga mati.
Atau masih bisa ditawar?
Kalau dari kami, rekomendasi Rapimnas.
Adalah bahwa Mas AHY.
Ikut dalam kontestasi. Tetapi Mas Ahy.
Kita ini bertiga. Ya kan? Ini kesepakatan.
Bertiga, jadi mau capresnya siapa?
Mau siapa siapa, ini adalah kesepakatan bertiga.
Memang menguatin nama Mas AHY.
Dari kami gitu. Dan memang.
Secara indikator, berbagai kriteria.
Masuk semua ini.
Oke, artinya dari Demokrat tetap menginginkan Mas AHY.
Tapi Mas AHY nya tergantung kesepakatan bertiga.
Dan tergantung pengantinnya. Kami ingin.
bersama dan ingin menang
Dia akan memilih AHY atau tidak.
Jadi masih terbuka peluang.
Bukan tergantung Mas Anies kalau kami.
Tergantung dari kami bertiga sebagai mitra koalisi.
Dan tentu tadi Mas Aniesnya juga.
Jadi sama-sama semua ini.
Inilah indahnya koalisi.
Oke, ini bahasanya udah bahasanya Anies Baswedan banget.
Silakan Bang Khalid, saya ingin tanya.
Kalau tadi Demokrat betul-betul menginginkan.
Bahwa AHY yang menjadi cawapres.
Kenapa tiba-tiba partai Anda mengusung
Ataupun mendorong Ahmad Heriawan di
Survei aja nggak ada namanya itu tiga lembaga survei tadi.
Jadi daya ungkitnya ataupun daya elektoralnya itu nggak ada.
Nggak masuk dalam kriteria pertama.
Sisa dua kriteria lain itu bisa nggak mengeratkan koalisi?
Kan belum tentu juga.
Karena selama ini tidak masuk dalam tim tim kecil.
Ataupun ikut berunding dalam.
Pembentukan koalisi. Kenapa kemudian
Tiba-tiba memunculkan nama Ahmad Heriawan.
Panjang banget pertanyaannya.
Pertama masalah elektabilitas.
Karyawan itu elektabilitasnya.
Bukan hanya di survei.
Tapi terbukti dan teruji.
Memenangkan pilihan gubernur.
Dua kali di provinsi terbesar di Indonesia.
Itu adalah jumlah penduduknya terbesar.
Pemilih terbesar di pilpres.
Dan Ahmad Heriawan terbukti.
Menang dua kali. Itu yang pertama.
Dan kalau ditanya masalah survei, ya memang selama ini.
Bapak Ahmad Heriawan belum.
Mendapatkan attention yang.
Cukup di situ, sehingga perlu disimulasikan lagi.
Atau setelah naik suaranya ini ya.
Namanya sudah diperbincangkan. Bisa lagi.
Kita simulasikan. Itu yang pertama. Yang kedua,
Kemarin Pak Yusuf Kala mengatakan ya.
Populer tidak penting. Kalau saya mengatakan populer.
Elektabilitas itu tetap penting.
Saya belum selesai.
Populer tetap penting.
Tapi kapasitas itu jauh lebih penting.
Itu pernyataan saya di media.
Saya mengatakan bahwasannya kenapa itu.
Harus kami sampaikan. Menurut.
Majelis Syuro, Ahmad Heriawan itu.
Memenuhi kriteria itu tadi.
Dia mempunyai kapasitas menang karena dia sudah pernah.
Teruji, menang dua kali di Pilgub.
Yang kedua, dia punya kapasitas memimpin.
Dia memimpin masyarakat.
Yang kompleks di Jawa Barat yang begitu.
Besar, ya, provinsi terbesar.
Ya begitu banyak apa namanya.
Tantangannya dan dia mendapatkan.
Prestasi yang banyak. Bahkan sekitar

Kontestasi dia teruji.
Di lapangan secara kapasitas.
Pemimpin, dia juga punya.
Tahun memimpin itu dengan sukses.
Artinya kami memandang di PKS.
Ini ada kita punya kader bagus nih.
Mau nggak dibahas? Mau nggak nih kita tawarkan ke
Demokrat, kita tawarkan ke Nasdem.
Kita tawarkan ke Mas Anies. harga mati
Ya kita akan diskusikan. Ini kan amanah.
Namanya amanah harus disampaikan, diperjuangkan.
AHY, kemudian pengennya Mas Aher. Kalau dalam
Kalau dalam diskusi.
Equal partnership itu nggak ada harga mati.
Atau mungkin cuma gimmick saja dorong.
Pak Aher. Kenapa? Untuk menaikkan bargaining.
Jadi untuk high call PKS menyorongkan.
Pak Aher. Namanya amanah Majelis Syuro.
Ini wajib kita perjuangkan.
Gitu ya, di dalam komunikasi.
Politik. Jadi ini yang
Kita punya kader bagus, ya monggo.
Kita simulasikan nih, kita bahas.
Secara objektif, secara rasional.
Gitu, tidak like and dislike loh ya.
Ini ada kader nih, ada.
Dari Mas AHY, kemudian dari Aher.
Atau nanti siapa lagi gitu ya.
Kita lihat simulasikan bahas.
Secara rasional dan objektif. Diperbandingkan begitu ya.
Nah, di situlah ketika membandingkan itu butuh waktu.
Butuh waktu, tidak ujuk-ujuk langsung, ayo kita deklarasi.
Saya ingin tanya ke kalian berdua ya, ke Anda berdua ya.
Yang saya dapatkan informasi.
Bahwa ada pertemuan di Berlin.
Jerman antara Ketua Majelis Syuro.
Pak Salim Segaf Al Jufri dengan Ketua Majelis Tinggi.
Partai Demokrat Pak Susilo Bambang Yudhoyono.
Untuk membicarakan cawapres ini.
Jadi Demokrat sama PKS menyelesaikan dulu aja nih.
Persoalan cawapres nanti baru dibawa.
Ke Nasdem dan juga Mas Anies, itu betul nggak?
Silahkan Mas Zaky dulu deh.
Yang saya tahu Mas AHY.
Bersama Pak SBY di sana menjadi co-house ya.
Yang isinya adalah mantan.
Pemimpin-pemimpin dari berbagai negara di dunia.
Gitu. Nah, itu yang saya tahu gitu.
jadi gak ada pertemuan dengan ketua majelis suro pks
Tahu foto-fotonya juga begitu yang disebar.
Jadi nggak ada pertemuannya?
Ya itu kan saya sampai dengan saat ini.
Masih belum melihat ada fotonya loh.
Karena kan ini isunya beredar.
Oh, sebelum ke Berlin, makanya.
Mas AHY kemudian Safari.
Ya kalau ada pertemuan juga bagus lah.
Di mana pun pertemuan namanya kami kan koalisi ya.
Jadi nggak tahu ya kalau ada pertemuan antara Ketua Majelis Syuro PKS.
Dengan Ketua Majelis Tinggi Pak SBY ya.
Bang Khalid, ada pertemuan nggak?
Untuk membicarakan persoalan cawapres ini.
Maksudnya pertemuan di mana? Di Berlin?
Di Berlin antara Pak SBY dengan Pak Salim Segaf ini kan dulu mantan.
Presiden dengan menterinya.
Jadi memiliki kedekatan personal.
Yang sangat kuat begitu ya?
Setahu saya ya.
Ketua Majelis Syuro itu masih ada di rumah sekarang.
Jadi nggak ada di Berlin ya? Nggak ada di Berlin. Oke.
nah itu gak tahu kalau yang mengatakan
Yang mengatakan bahwa beliau ke Eropa.
Itu nggak betul berarti?
Jadi tidak ada pembicaraan khusus itu.
Dan mungkin pada waktu kita ketemu di rumahnya Mas Anies ya.
Kan di situ ada wakil ketua Majelis Syuro.
Mungkin wakil ketua majelis syuro mungkin yang ketemuan.
Oh, jadi ketua Majelis Syuro mungkin saja.
Ketemu dengan Pak SBY di
Jerman. Enggak, wakil ketua Majelis Syuro mungkin yang ketemuan.
Sama Mas AHY gitu kan pada waktu.
Setelah makan siang itu.
Terus janjian kita makan siang di mana mungkin.
Itu terjadi pertemuan.
Oke, saya mau ke Mas Adi. Mas.
Tadi ini PKS menawarkan Aher.
Kemudian Demokrat menawarkan AHY.
Ya nanti kita bicarakan aja gimana Mas Anies gitu.
Ini posisi yang saling mengunci.
Ini akan menyulitkan nggak sih?
Ketika pembentukan koalisi?
Selama lem perekatnya itu ada.
Anies Baswedan dan namanya Koalisi Perubahan.
Apa pun judul.
kalau kita lihat jawabannya
Kok rasa rasa iman politik tiga partai ini akan solid.
Apalagi mereka kan selalu bilang.
Jadi ya soal cawapres itu urusan nanti.
Urusan apa namanya majelis tinggi dan seterusnya.
Itu kuncinya, lem perekatnya.
Yang kedua, saya ingin melihat.
Apa yang disebut oleh Anies Baswedan.
Tiga kriteria cawapres.
Demokrat sama PKS ini imbang.
Misalnya dari segi.
Nilai tambah elektabilitas kalau.
Jadi kalau dipasangkan dalam berbagai simulasi.
Anies dengan AHY itu relatif kuat.
Dalam konteks itu AHY menang.
Tapi ketika bicara kriteria yang ketiga.
Anies butuh cawapres yang relatif.
Agak sedikit bisa bekerja.
Membantu pemimpin, di situ akhir jawabannya.
Karena posisinya sebagai mantan gubernur.
Jawa Barat, dua periode.
Yang diklaim oleh Bang Holid sudah mantap itu.
Bisa melengkapi ini.
Yang ketiga yang disebut oleh Pak Anies itu adalah.
Dia bisa merekatkan.
Ikatan koalisi sama sama dapat.
PKS dan Demokrat. Jadi imbang dalam hal itu.
Jadi PKS dapat.
Demokrat dapat. Inilah rumitnya Bang Willy nanti.
Keputusan akhirnya berarti tetap ada.
Di calon pengantinnya ya.
Yang disampaikan oleh Pak Ahmad Ali.
Kalau semua partai politik.
Artinya malah bubar jalan.
Betul, itu 3 minggu yang lalu saya masih ingat betul itu.
Ditulis di Detik dan sampai sekarang.
Belum diedit statement itu.
Semoga tidak dinonaktifkan juga.
Artinya pernyataan itu.
Memang sengaja dilontarkan untuk memberikan.
Signal ke Demokrat dan juga PKS.
Kalau misalnya tetap ngotot menyodorkan cawapres.
Sementara Nasdem enggak, ya lebih baik koalisinya ini.
Jangan-jangan ini yang keempat. Jadi untuk menghindari.
Deadlock yang disampaikan oleh Pak Ahmad Ali.
Dua-duanya yang dari Demokrat.
Dan PKS ini nggak diambil nanti sama Anies.
Jadi kalau diambil salah satunya mungkin.
PKS nggak mau.
Kemudian kalau diambil salah satunya Demokrat tak mau.
Jadi solusinya biar tidak bubar jalan.
Dan tidak deadlock, carilah orang lain.
Maka di situ muncul nama Andika Perkasa.
Ada Ridwan Kamil. Itu adalah.
Syaiun-syaiun politik yang mungkin.
Akan jadi instrumen yang cukup.
Men-surprise soal siapa yang akan.
Mendampingi Anies. Itu masuk akal.
Ketika Nasdem mengumumkan ataupun
Menginginkan pengumuman koalisi itu.
Capresnya saja, cawapresnya disimpan.
Menjadi pasangannya Anies Baswedan begitu ya?
Mas Adi ya. Pastinya begitu karena.
Kalau diibaratkan sebuah pernikahan.
Koalisi tiga partai ini kan sebenarnya sudah.
Ada satu pengantin, ya Anies Baswedan.
Tinggal yang nggak selesai itu siapa?
Yang akan mendampingi Anies.
Yang kedua adalah booking booking tempatnya itu loh.
Kan koalisi itu kan booking tempat.
Untuk dia mendaftarkan diri.
Ke KPU. Yang lain sudah booking tempat.
Tapi pengantinnya ada tak ada.
Ada juga koalisi yang lain pengantinnya.
Anda, wakilnya nggak jelas, bisa bubar jalan.
Juga ini cerita. Nah, tapi itu tadi.
Ketiga partai ini akan tetap solid.
Kalau selama iman politiknya.
Lemprakannya itu Amin, namanya Anies Baswedan.
Oke, oke, itu ganjalannya berarti.
Adalah soal cawapres.
Tapi ternyata ada ganjalan lain.
Yang membuat tiga partai ini.
Belum juga mengucap kata sepakat.
Apakah ganjalannya sesuai yang disampaikan?
Oleh tokoh ini saya ingin.
Kita sama-sama dengarkan.
Kita saksikan pernyataan dari mantan.
Menteri BUMN Said Didu.
Nah, ini dari pernyataan Said Didu.
Di Twitter, di akun Twitternya.
Dua posisi menteri dan sejumlah uang.
Kepada PKS dari lingkaran kekuasaan.
Ini yang disebut tadi mungkin dari giant kekuasaan.
Agar PKS tidak membentuk koalisi dengan
Nasdem dan juga Demokrat.
Itu yang disampaikan oleh Said Didu.
Ada salah satu pengusaha batubara, kita udah tahu.
Tapi kita nggak bisa sebut namanya.
Pengusaha batubara sudah ditugaskan memberikan dana segar.
Agar PKS menarik dukungan.
Ada tawaran itu nggak?
Udah saya jawab itu di Twitter.
Ada tawaran itu nggak?
Kami sampai detik ini, saya kan sehari-hari menemani.
Tidak ada tawaran itu kepada PKS.
Tidak ada tawaran menteri. Loud and clear. Tidak.
Tidak ada tawaran menteri juga.
Tidak ada tawaran itu.
Kalaupun ada tawaran, keputusan Majelis Syuro udah jelas.
Kita oposisi sampai tahun 2020.
Jadi ada tawaran atau tidak ada tawaran itu nggak relevan buat kami.
Sehingga kalau dikait-kaitkan dengan ini lebih jauh lagi.
Itu penyesatannya terlalu jauh.
Jadi apa yang dikatakan oleh Pak Said Didu.
Dan yang sejenisnya.
Saya pikir itu adalah narasi-narasi yang sedikit.
Untuk menebarkan keraguan lah.
Dalam rencana koalisi ini.
Karena faktualnya tidak ada.
Tidak ada tawaran dari istana.
Soal posisi menteri ke PKS.
Kalau tawaran logistik, tawaran uang.
Juga tidak ada? Tidak ada. Tidak ada. Fix tidak ada, loud and clear.
tawaran uang juga tidak ada
Tawaran dari partai lain.
Dari koalisi partai lain.
Partai Golkar nenteng-nenteng PKS.
Masa nggak ada itu orang-orang Golkar juga bilang.
Yang saya fahami karena saya menemani Presiden PKS.
Kecuali kalau Mbak Rifana yang tahu ya.
Tapi kalau saya.
Setiap hari menemani Presiden PKS itu.
Tidak ada tawaran itu.
Jadi tidak ada tawaran terhadap PKS dari partai partai lain?
Dari Partai Golkar.
Dari PDI Perjuangan ataupun.
Dari Gerindra, dari PKB.
Mereka juga sudah paham, Rifana.
Bagaimana mungkin kita masuk dalam kabinet.
Tinggal injury time.
Tinggal 2 tahun gitu.
Rasionalitas politiknya di mana?
Tahun kita jadi oposisi.
Tiba-tiba sirna kalau kita masuk kabinet dong.
Ya kan? Jadi rasionalitasnya itu di mana?
Itu tidak masuk akal.
Bahwa masih ada keraguan.
Katanya infonya dari Ketua Majelis Suro.
Dan juga dari Sekjen PKS itu nggak betul?
Nggak benar. Jadi.
Jadi sudah solid dua-duanya, ketua Majelis Syuro dengan sekjen.
Jadi kalau kita melihat PKS.
Kita melihat institusi PKS itu adalah tertinggi adalah Majelis Syuro.
Dan itu terdiri perwakilan dari berbagai seluruh Indonesia.
Yang kemudian dipimpin oleh ketua majelis syuro.
Dan beberapa wakil ketua Majelis Syuro.
Keputusannya loud and clear.
Kita menjadi oposisi sampai tahun 2024.
Dan itu tidak ada yang bisa.
Siapa pun presiden partai tidak bisa merubah.
KMS juga nggak bisa ya? Nggak bisa merubah.
Nggak bisa merubah.
Kecuali adakan lagi musyawarah majelis syuro.
Didatangkan semua anggota Majelis Syuro.
Dan kita putuskan.
Kita masuk kabinet. Nah, itu baru bisa berubah.
Tapi kan tidak terjadi.
Kalau rumor-rumor begitu kan hanya desas-desus saja.
sebagai partai oposisi sampai tahun dua ribu dua puluh empat
Ini cara berpikir yang sangat sesat.
Dua hal yang direndahkan sekaligus.
Memiliki PKS memiliki integritas.
Dan jejak rekam yang sudah bisa kita.
Lihat. Yang kedua, merendahkan.
Orang yang melempar isu ini benar-benar.
Hanya kekuasaan itu ingin menarik.
Ini terus kemudian ditendang Nasdem.
Ini kan cara berpikir yang sangat.
Ini nggak ada.
Divide et impera ini seolah-olah ini.
Ini justru yang nggak bisa digigit.
Begitu ini dilakukan oleh kekuasaan.
Begitu juga dengan PKS itu ibaratnya.
Kan tadi kata Mas Halid.
Udah azan asar ini.
Mau berbukanya kan maghrib.
Masa mau berbuka di asar?
Ini bukan puasa.
Ini udah jadi partai religius kayaknya.
Lebih religius dibandingin Bang Khalid kayaknya. Mantap.
Berpikir seperti
Metafora yang benar itu.
Cara berpikir seperti ini sangat sesat sekali.
Jadi jangan pernah merendahkan.
Harkat dan martabat orang.
Dengan cara-cara insinuasi seperti ini.
Jadi ada yang sengaja ya?
Ada yang sengaja Termasuk Nana sendiri.
Dignity itu nggak boleh direndahkan.
Dengan cara-cara seperti itu.
Itu terlalu embarrassing ya.
Jadi kita sebagai partner, sebagai kawan.
Seiring sejalan harus saling menjaga.
Seperti itu. Maka tadi Bung Zaki bilang.
Kami semua bahas di table ya.
Kami bahas terbuka ya.
Jadi suatu hal ya, tentu.
Ada dua orang boleh punya rencana.
Tapi sejauh ini.
Oh, mau nawarin ini, nawarin itu.
Jangan-jangan yang nawar ini.
Yang lucu-lucuan gitu. Oke.
Bukan tidak serius.
Isinya sendiri bukan dia yang pegang.
Ini yang kemudian kita harus.
Cek juga, jangan-jangan ini mau.
Bubar jalan terus mau cari-cari posisi.
Mau carmuk lah istilahnya. Oke.
Saya mau tanya ke Mas Adi. Mas Adi,
Ada yang sengaja melemparkan isu itu.
Ataupun merendahkan PKS.
Atau memang isu itu ada?
Tapi kemudian ditepis. Analisa Anda seperti apa?
Penggembosan koalisi ini lama ya berhembus.
Yang kedua juga.
Misalnya isu tentang.
Bagaimana pencegalan Anies maju di 2024.

Dua variable yang sebenarnya bisa menjelaskan.
Kenapa isu ini menjadi ramai.
Saya tidak melihat Pak Said Didunya yang ngomong di Twitter.
Tapi kan nggak mungkin orang seperti Pak Said Didu.
Itu bicara hoax dan fitnah ya.
Yang dia dengar dan dilihat secara nyata.
Informasi itu valid ataupun tidak.
Mungkin Bang Holid sering menemani.
Tapi tidak sekjennya. Yang menurut Nana itu.
Punya iman politik yang mungkin agak beda beda.
Makanya tadi saya sebelum.
Ini kan ujian koalisi tiga partai ini.
Kok rasa rasanya yang memang.
Salah satu titik tekan kuatnya saat ini.
Ada di PKS belum diuji nih.
Demokrat kan sudah melalui satu ujian kuat.
Partainya minimal tidak dibelah kan.
Hujan itu sudah lewat.
Ingkrah di Mahkamah Agung ya.
Kemudian Bang Holid ini kita nggak pernah tahu.
Isu ini kan baru muncul, bang.
Mungkin ke depan juga akan ramai ya.
Apalagi misalnya pasti ada yang.
Pres, pemilih Aniesnya tidak ke.
PKS semua, tapi sebagian ke yang lain.
Gitu ya, hijrah ke Nasdem.
Dan seterusnya. Lalu apalagi yang harus
Dipertahankan oleh PKS. Apalagi.
Misalnya ada segepok kekuasaan yang.
Ditawarkan. Padahal politik itu.
Ya ujung-ujungnya kekuasaan.
Kecuali PKS memang ingin.
Terus membesarkan bahwa ya politik.
Itu bukan hanya soal kekuasaan, tapi.
Sebagai jalan ingin masuk surga juga.
Nah, itu yang kemudian menjadi tebeng.
Terakhir yang kemudian membuat PKS.
Tidak akan masuk angin seperti yang dibayangkan.
Oleh Said Didu. Tapi saya cukup meyakini.
Apa yang disampaikan Said Didu.
Kalau melihat korespondensi dengan sebelumnya.
Isu penjagalan Anies, saya kira ini akan cukup.
Kuat, entah dengan cara apa pun.
Ataupun dia cara cara yang berada di bawah permukaan.
Artinya gerakan-gerakan politik supaya
Tiga partai ini tidak menjadi.
Koalisi itu memang nyata.
Ada ya Mas ya, Mas Adi ya, menurut Mas Adi ya?
Betul, karena untuk menggombosi.
Gerakan politik non koalisional pemerintah itu kan.
Jauh lebih kuat isunya sekarang.
Tidak ada misalnya cerita bagaimana.
Ingin menggembosi KIB.
Enggak riuh beritanya.
Tidak ada isu yang bicara tentang.
Bagaimana menggembosi soal.
Prabowo Subianto dan Mohaimin. Enggak ada itu.
Cerita, tapi yang ramai.
Tiga partai yang sampai saat ini.
Belum deklarasi itu.
Nggak jadi jalan bersama di Ini godaan-godaan.

Godaan-godaan itu sudah mulai bermunculan.
Dua menteri lah, mahar politik lah.
Ongkos politik 2024 yang mengerikan.
Butuh logistik yang banyak.
Tentu kalau apa namanya.
Nafas politiknya tidak terlampau kuat.
Ingin buru buru dia misalnya.
Ingin berbuka di bulan asar.
Selesai. Seperti yang disampaikan oleh Bang Willy.
Ya, Bang Khalid mau menanggapi tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di.
Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan saya akan berikan kesempatan Bang Holid.
Untuk menanggapi tadi.
Yang disampaikan oleh Mas Adi Prayitno. Silakan.
Itu sangat penting buat pemimpin ya.
Jadi standar moral pemimpin di.
Presiden, Wakil Ketua Majelis Syuro, dan Sekjen.
Dan sebagainya. Itu mereka.
Terikat dengan kode etik, terikat.
Dengan ADART dalam PKS.
Jadi kalau kita melihat.
Apa yang narasi-narasi yang.
Sedang berkembang saat ini, kalau dengan.
Moral standard yang kita miliki itu.
Kalau kita berpikir, kalau kita mau masuk kabinet.
Tawaran-tawaran yang dulu aja kita terima pada periode pertama katakanlah seperti itu.
Tapi kita tidak menerima itu.
Jadi sangat terlalu spekulatif.
Sangat terlalu tadi kalau bahasa Bang Willy itu merendahkan dari moral standar dari para pemimpin kami.
Jadi nggak ada ya sama sekali ya?
Ada, clear.
Samina Watona, jalan tegak lurus membangun koalisi perubahan.
Jadi nggak ada godaan-godaan politik itu ya?
Oke, Bang Willy, kalau PKS membantah adanya godaan-godaan politik terhadap mereka untuk membentuk koalisi ini.
Kalau dari Nasdem ada nggak sih represi ataupun ancaman politik?
Agar Nasdem ini tidak usah membuat koalisi dengan Demokrat dan juga PKS.
Kalau tetap jadi ya udah Nasdem keluar aja.
Kan ini lagi ramai itu diomongin.
Ya, memang nah sepandai-pandai tumpai meloncat satu saat juga akan jatuh.
Dua hal yang nggak bisa ditolak dalam alam ini.
Suara rakyat, suara Tuhan, representasi dari suara Tuhan.
Yang kedua sendiri ridho ilahi.
Nah, sejauh ini kok kami membaca tanda tanda itu ada pada Anies Baswedan.
Jadi nggak ada ancaman politik ya?
Bukan masalah gitu.
Ini sebuah hal yang kemudian bahwasanya pemilu itu adalah modern warfare.
Proses pertarungan perebutan kekuasaan.
Tapi kok saya tidak melihat hal hal seperti itu juga dilakukan oleh beberapa.
Pihak untuk kemudian melakukan hal hal yang irasional atau kegilaan kegilaan tersendiri.
Saya pikir tidak sebejat itu juga moral-moral orang-orang.
Bahwasannya ada sebuah dinamika gitu ya.
Dan saya melihat sejauh ini.
Kalau kekuasaan kekuasaan dijalankan secara teror.
Maka kemudian dampaknya pasti akan tidak baik.
Maka kemudian sama-sama bahasanya.
Di dalam postulasi demokrasi itu selain transparansi, akuntabilitas, partisipasi.

Sebagai sebuah mekanisme bagaimana sirkulasi elit terjadi.
Virtue bagi orang orang yang hari ini ada di dalam kekuasaan.
Untuk itu Pak Surya selalu menyampaikan.
Partailah yang kemudian menjadi instrumen mengusulkan capres dan cawapres.
Jadi kita harus mengembalikan kepada pasal 1.
Kita harus mengembalikan pada undang-undang.
Orang boleh berencana ya.
Tapi tahu-tahu ada aja.
Jangan kemudian ini dihukum oleh alam.
Jangan kemudian alam yang akan kemudian meluluhlantakkan hal hal seperti ini.
Karena tangan mencincang, bahu memikul.
Kalau semakin gila orang melakukan teror segala macam.
Pasti dampaknya akan tidak pernah baik.
Jadi Anda meyakini bahwa lingkaran kekuasaan.
Ataupun siapa pun itu.
Yang berseberangan pilihan dengan Partai Nasdem.
Tidak akan melakukan teror-teror ataupun ancaman politik.
Mahasiswa silakan teman-teman dari Senat Universitas Mustopo.
Siapa yang mau bertanya ataupun mengungkapkan pendapatnya?
Singkat pada jelas, ke siapa tanyanya?
Namanya dulu, silakan.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Saya Dimas sebagai Presiden Mahasiswa Senat FISIP Mustopo.
Yang ingin saya sampaikan adalah.
Cawapres ini kan bukan hanya tentang.
Karena cawapres ini juga memiliki tugas gitu.
Yang dijelaskan dalam undang-undang.
Jadi jangan sampai cawapres ini hanya dijadikan sebagai lumpung suara.
Untuk mendongkrak suara capres.
Karena dia juga bisa mewakili presiden sebagai.
Kita nggak mau cawapres yang hadir nanti pada 2024.
Hanya menjadi boneka pajangan.
Yang ingin saya sampaikan sebagai mahasiswa adalah.
Orang banyak menyebut mahasiswa ini sebagai
Fortune teller ya, atau pembaca masa depan.
Kami ingin melihat politik di masa depan bukan tentang politik transaksional saja.
Hanya untuk mendulang suara.
Dan tidak memiliki kapabilitas.
Tapi di masa yang akan datang kita ingin politik ini menjadi politik yang bijak.
Di mana partai-partai politik mencalonkan orang-orang yang benar-benar kompeten.
Tanpa melihat kader atau bukan kader.
jadi pertanyaannya adalah jangan sampai terjadi seperti pada saat kejadian dua ribu sembilan belas
Saat Pak Jokowi tidak cukup kuat untuk mempertahankan Pak Mahfud.
Karena terlalu banyak tekanan dari elit parpol.
Yang ingin saya tanyakan adalah.
Apakah hari ini Anies juga mengalami tekanan yang sama?
Antara memilih kader PKS atau kader Demokrat.
Oke, yang satu lagi?
Terima kasih, Dimas.
Selamat malam Mbak Rifana.
Bapak sekalian yang sebagai pembicara.
Di sini sebagai Sekretaris Umum Senat Mahasiswa FISIP UPDMB.
Sebenarnya apa yang sekiranya menjadi pertimbangan dan strategi
Yang dipersiapkan oleh Koalisi Perubahan.
Yang menyebabkan terjadinya ganjalan gitu.
Dalam menentukan pendamping Bapak Anies Baswedan sebagai capres.
Pada pemilu 2024 nanti.
Karena perlu diingat juga bahwa partai-partai politik.
Jangan sampai hanya disibukkan oleh perihal capres dan cawapres.
Karena partai politik juga memiliki andil untuk kembali membantu memulihkan.
Ekonomi nasional dan deretan permasalahan yang dialami oleh masyarakat.
Karena partai politik juga berfungsi sebagai pencipta iklim politik yang kondusif.
Apa yang sekiranya menjadi pertimbangan dan strategi yang dipersiapkan?
Oleh koalisi perubahan yang menyebabkan terjadinya ganjalan.
Yang ditakutkan menyebabkan iklim yang tidak kondusif.
Selain itu, apa ya? Partai politik juga berfungsi sebagai penghimpun dan penyalur aspirasi masyarakat. Baik.
Jadi jangan disibukkan oleh penentuan nama calon wakil presiden saja.
Kembali lagi, apa yang sebenarnya menjadi pertimbangan Koalisi Perubahan?
Dalam menentukan calon wakil Presiden Bapak Anies.
Dan bila Bapak Anies memilih cawapres dari PKS atau Demokrat,
Apakah Koalisi Perubahan akan bubar?
Oke, baik, pertanyaannya bagus-bagus.
Terima kasih sekali teman-teman dari Mustopo.
Saya beri kesempatan dulu ke Bang Zaky, nanti baru ke Bang Holid dan juga sisa narasumber yang lainnya.
Bang Zaky, silakan. Yang pertama, apa yang menjadi pertimbangan dari Koalisi Perubahan?
Untuk menentukan pasangannya Pak Anies Baswedan.
Dan bagaimana kalau misalnya nanti Pak Anies Baswedan tidak memilih cawapres dari PKS ataupun Demokrat?
Apakah koalisi ini akan bubar?
Dan apakah sekarang kemudian Anies Baswedan berada dalam posisi seperti Pak Jokowi?
Terdesak oleh partai akhirnya memilih bukan Pak Mahfud tapi Kiai Haji Maruf Amin. Silakan.
Nah, inilah yang membedakan koalisi perubahan.
Karena jelas yang ingin kami lakukan adalah perubahan dan perbaikan.
Dan ingin tadi membangun yang namanya orde kolaborasi.
Jadi kami ini nggak main nak, yang namanya tekanan, intimidasi, represi nggak ada.
Kami semua diskusikan bersama.
Awalnya memang teman PKS, Demokrat dan Nasdem.
Nah, kemudian sejak minggu lalu ada masuk satu pihak lagi, yaitu adalah Mas Anies Baswedan gitu.
Sebagai capres yang sudah diusung oleh Nasdem gitu, yang kemungkinan akan kita usung juga nih.
Yang lain. Nah, inilah kemudian kita diskusi bersama.
Di situ kita lihat tadi, kita tahu tantangan saat ini kan tidak mudah memang.
Masalah ekonomi benar-benar berat ya gitu.
Kita juga lihat bukan hanya saat ini demokrasi.
Dan kemudian ke depannya.
Dari kriteria ini sosok mana yang pas.
Kita diskusi bareng ini.
Karena kan punya tim ekonomi, tim sosmed.
Saya tidak akan mendesak Anies Baswedan ya.
Seperti kondisinya Pak Jokowi di 2019.
Beda dong, karena ini kami sejajar, setara, kolaboratif, komunikatif.
Bukan main represi atau intimidatif.
Beda ya kalau koalisi yang lain.
Tapi kalau kami ini seperti ini gaya mainnya gitu.
Terbuka dan diskusi.
Oke, jadi apakah koalisi akan bubar jalan?
Kalau misalnya cawapresnya bukan dari Demokrat ataupun PKS?
Dan apakah partai-partai akan mendesak Anies Baswedan?
Untuk menentukan cawapres dari dua partai ini?
Tidak ada ancaman-ancaman.
Tidak ada paksaan-paksaan.
Tidak ada ancaman bubar dan sebagainya.
Jadi kita ini sudah jalannya udah jauh nih.
Jadi tidak ada itu kekhawatiran-kekhawatiran ke arah sana.
Nah, kalau PKS sendiri melihat, saya setuju.
Dengan teman-teman mahasiswa.
Jadi pemimpin itu bukan hanya memiliki namanya capacity to win.
Kapasitas untuk menang.
Tapi yang jauh lebih penting ke depan itu adalah pasangan capres dan cawapres.
Yaitu kapasitas untuk mengelola pemerintahan itu.
Tantangan ke depan begitu kompleks.
Geopolitik luar biasa.
Rivalitas antara Tiongkok dengan Amerika Serikat.
Ekonomi Bu Sri Mulyani bilang gelap dan sebagainya.
Jadi ini luar biasa tantangannya.
Dan yang terakhir, capacity to unite.
Nah, ini sebagai solidarity maker.
Karena kita harus bersatu nanti.
Nggak ada lagi tuh era era seperti 2014 dan 2019.
Ketika terpilih mempersatukan bangsa Indonesia.
Baik, singkat saja Bang Willy menjawab tadi teman-teman mahasiswa.
Kami ingin merealisasikan duit tunggal yang saling komplementari.
Apa yang Dimas bilang, kami tidak ingin wapres itu sebagai banser.
Sepakat sekali.
Untuk yang kedua bahwasannya tugas partai ya itulah kemudian partai ini berat bebannya gitu ya.
Satu sisi untuk proses kandidasi.
Tapi satu sisi juga bagaimana menjaga stabilitas nasional.
Untuk itu fungsi representasi di DPR menjalankan itu.
Fungsi kemudian wakil wakil atau pembantu pembantu presiden yang ada di pemerintahan melakukan itu.
Tentu hal seperti ini kita lakukan secara bersama sama dan terbuka.
Artinya kami ingin sebangun dan sejalan dengan aspirasi publik ya.
Apa yang kemudian publik inginkan, baik kemudian prinsipnya tidak ada kawin paksa.
Karena kawin paksa itu ya nggak enak pasti.
Kita pengen jatuh cinta, falling in love bersama-sama.
Kepelaminan juga bersama dengan pasangan yang diinginkan ya, tidak ada paksaan.
Nggak jadi samawa nanti. Oke.
Oke, Mas Adi, apakah seindah yang disampaikan oleh Bang Willy, Mas Zaky atau Bang Kolit?
Atau ya panggung depan sama panggung belakangnya politik itu berbeda, Mas Adi?
Ini kan tiga partai sedang jatuh cinta ya.
Belajar jatuh cinta.
Jadi tampilan depannya pun juga harus seperti orang yang jatuh cinta, Nana.
Jadi hal hal yang sifatnya negatif pasti dia diredam biar tidak tampak ke publik.
Pertanyaan dua mahasiswa ini saya kira rasional ya.
Bahwa siapa pun nanti yang akan maju di pilpres, terutama koalisi perubahan ini.
Harus punya diferensiasi politik yang berbeda.
Yang membedakan antara Jokowi dan Prabowo itu cuma satu.
Prabowo kalau menang jadi presiden ingin jemput Habib Rizik di Arab Saudi.
Selebihnya sama, Pak.
Nah, saya menarik kalau koalisi perubahan ini, koalisi perubahan ini misalnya tidak melanjutkan IKN misalnya.
Pupuk itu diturunkan.
Kita nggak tahu nanti yang mau dirubah apa, yang dilanjutkan apa.
Kalau basis konstituen pemilih Anies itu kan melihat IKN ini proyek yang dianggap tidak sukses untuk saat ini.
Kurang kondusif dan kurang pas.
Betul tidak itu adalah narasi besar yang kemudian misalnya dianggap sebagai suatu yang berbeda nantinya.
Nah, terobosan terobosan itu yang sebenarnya ingin ditunggu betul oleh mahasiswa.
Kalau cuma hanya ingin melanjutkan apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi saat ini, nggak perlu dengan istilah koalisi perubahan.
Oke, berarti kita tunggu.
koalisi samik nawat ona juga
Oke, berarti kita tunggu koalisi perubahan ini visi misinya apa.
Dan setelah ini untuk menurunkan tensi seperti biasa kita akan menyaksikan sindiran sentilan dari para komika dari komisi.co. Tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Oke.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan aku Gian.
Selamat malam Bapak-bapak. Selamat malam Bapak-bapak semua. Malam.
Tebakan, Dok. Waduh, ini agak bahaya biasanya nih Pak tebakannya. Biasa tebak-tebakanku bahaya, cuman mungkin malam ini tidak.
Coba, Bang. Prank terlucu dan terheboh di dunia politik abad ini. Apa, Bang? Katakan tidak pada
Korupsi padahal dia korupsi. Maaf ya, Bang. Di Bolivia, Montenegro ada yang kayak gitu. Ya, bukan.
Yang kayak gitu. Bukan di Indonesia, bukan di Bukan Indonesia, bukan Indonesia, bukan di Indonesia. Kita balik ke
Tema aja, Bang. Balik ke tema aja, balik ke tema. Kita balik ke tema. Tema hari ini adalah Koalisi Perubahan Anies Baswedan.
Terancam bubar jalan. Betul. Aku sebagai masyarakat biasa ada dua pertanyaan, Bang. Apa tuh? Pertama,
Kapan jalannya? Dan kedua, kenapa bubar? Karena kita karena nggak tahu, Bang. Kok belum jalan udah bubar? Ini sama kayak tipe-tipe.
Cowok kalau datang curhat ke temannya dia bilang, ih aku habis putus. Ditanya sama temannya, kapan jadiannya?
Belum. Oh, Baru PDKT. Baru PDKT. Oh, udah putus, bukan putus. Putus. Emang.
Tapi kalau kita bicara koalisi perubahan, semua berawal dari pernikahan anak Pak Anies. Oh.
Ada foto yang viral di situ ada Pak Ahmad Syaikhu, ada Pak SBY, ada Pak Surya Paloh, ada Pak Betul.
Jusuf Kalla. Oke. Nah, di foto itu yang menarik gini, itu kan Nasdem, Demokrat, PKS. Kenapa ada Pak JK?
Pak JK ngapain di situ? Ya, benar, Pak JK ngapain di situ?
Pak JK ini tuh kayak senior-senior kampus. Kalau
Ini. Kalau ada lewat pasti ini. Percaya sama abang. Abang ini pernah di usia kalian. Kalian nggak pernah di usia abang.
Tapi aku tahu, Bang.
Karena aku tuh pernah baca artikel ya.
Pak JK tuh pernah ngomong.
Tiga kriteria wakil yang cocok untuk Pak Anies.
Pertama, tidak harus punya nama besar.
Mau bekerja keras.
Dan mau bekerja sama.
Itu netizen langsung mikir.
Siapa yang dimaksud sama Pak JK?
Aku ya Bang ya curiga.
Jangan-jangan yang dimaksud sama Pak JK.
Adalah Pak JK sendiri.
Jangan, kita kan nggak tahu ya bang.
Pengen promosi tapi terbentur.
Kita kan nggak tahu, Bang.
Tapi sekarang sudah mengerucut, Dok.
Yang pertama ada Pak AHY.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang kedua Pak Aher.
Nggak tahu, Mas.
Dan malam ini kita bakal breakdown kelebihan dan kekurangannya.
Pertama Pak AHY.
Kelebihannya adalah anaknya Pak SBY.
Yang kedua, Pak Aher.
Udah dua kali.
Dia dua periode menjabat gubernur Jawa Barat.
Ada artikel dia bilang gini.
Ini, Pak Aher merasa kecocokan dengan Pak Anies 99,9%.
Dia merasa 99,9%.
Ini kan angka yang hampir sempurna.
Perasaan Pak Aher sama Pak Anies tidak pernah kolaborasi bareng.
Nggak pernah kerja bareng.
Pernah kerja bareng.
Kok tiba-tiba merasa cocok?
Ada Pak Aniesnya.
Fix aku cocok banget sama kamu.
Mungkin kayak gitu kan.
Kita nggak tahu.
Atau mungkin Pak Aher ini tipe cowok.
Yang kalau deketin cewek.
Apa pun yang ceweknya suka.
Dia juga suka.
Ada yang begitu. Ada yang kayak gitu kan?
Apa yang ceweknya suka dia ikut suka.
Mungkin waktu pertama kali ketemu Pak Anies.
Pak Aher suka.
Pak Aher, saya ini suka nonton film Spiderman.
Ih, saya juga suka, Pak.
Ih, saya suka makan batagor.
Ih, saya juga suka, Pak.
Enggak gitu dong Pak Aher.
Kalau itu kelewatan Pak Aher.
Mumpung ada bapak-bapak. Boleh, boleh, boleh.
Mumpung ada bapak-bapak di sini.
Aku tuh suka banget sama Pak Anies.
kenapa pak anies
karena memang aku tuh udah ngefans dari sejak dia jadi gubernur
Tapi ada satu kebijakannya yang aku tuh sampai sekarang tuh nggak ngerti.
Apa itu, Dok?
Ketika dia merubah nama rumah sakit jadi rumah sehat.
Obrolan sama temen tuh masih nyambung, Bang.
Pergi ke rumah sakit, temanku nanya.
Do mau ke mana?
Ke rumah sakit.
Pamanku doain sehat ya. Oke. Nyambung. Nyambung. Sekarang.
Jadi rumah sehat kan bingung, Bang. Jadi bingung percakapannya.
Aku jalan, temanku nanya.
Do mau ke mana?
Mau ke rumah sehat.
Siapa yang sehat?
Pamanku, doain cepet sakit ya.
Jadi bingung kan.
Tapi apa pun itu yang dihasilkan oleh koalisi perubahan.
Pesan kita cuma satu buat bapak-bapak dari Nasdem, PKS, dan Demokrat.
Pesan kita cuma satu, bahwa masyarakat banyak menaruh harapan kepada koalisi perubahan.
Dan jangan sampai hanya jadi kendaraan.
Untuk merebut kembali kekuasaan.
Aduh, terima kasih.
Terima kasih Gian dan juga Aldo dari Komisi co hari ini.
Sentilannya oke banget.
Bapak-bapak di sini semuanya ketawa.
Politisi nggak boleh baper.
Itu tadi dijadikan pesan, dijadikan resapan dalam pembentukan koalisi perubahan nantinya ya.
Terima kasih sekali.
Bapak-bapak yang sudah hadir di sini, ada Bang Muhammad Khalid.
Jurubicara PKS.
Bang Herzaki Mahendra Putra.
Kepala Bakomstra Partai Demokrat.
Kemudian Bang Willy Aditya.
Ketua DPP Nasdem.
Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan kita tunggu nanti bagaimana pengumuman akhirnya.
Apakah jadi koalisi perubahannya Pak Anies Baswedan ini menuju ke pelaminan?
Atau malah bubar jalan?
Sekali lagi waktu yang akan menentukan.
Sampai jumpa di Political Show.
Pekan depan hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia Barat.